Bisa membuat gol sebanyak-banyaknya.
Harus disiapkan, semua kalau disiapkan.
Strateginya dibangun, pemainnya kondisinya fit semuanya.
Insya Allah persiapan ini sore hari ini Gorontalo.
Berimbas pada pertandingan di Doha, Qatar.
Antara Timnas Indonesia dan Jordania.
Ya, kita mendoakan semuanya, berdoa bersama-sama.
Agar timnas kita, timnas Indonesia U23 di Piala Asia betul-betul.
Bisa menguasai lapangan, bisa membuat gol sebanyak-banyaknya.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.